Saya mau jalan dulu.
Ke rumah calon pacar.
Sekarang harus ada orang.
Seperti yang dimaksud Serena.
Yang di sini juga masih ada.
Nanti kita lapor ke Bang Edi.
Nadiem, Ojan dan Panca dihajar satu persatu sama orang yang kemarin mau kita keroyok.
Yang belum, kita bertiga.
Iya, kita dalam bahaya.
Kita jangan pisah dulu.
Halo?
orang yang kemarin mau kita keroyok
Proyek saya sama Apit sebagian sudah kita culik.
Kita hajar, terus kita lepas lagi.
Mudah-mudahan ini cukup jadi teror buat mereka.
Barusan saya lewat, sudah nggak ada yang parkir.
Di setiap titik masih ada yang parkir.
Di setiap titik.
Jalan belum bersih.
Di setiap titik masih ada yang parkir.
Anak buah saya baru laporan.
Dua titik sudah aman.
Satu titik lagi sudah diteror.
Besok mungkin sudah kosong.
Saya juga punya anak buah.
Mereka baru memantau lapangan.
Terus ngasih laporan ke saya.

Kamu jawab, gimana kamu bisa tahu itu nggak penting?
Siapa tahu penting.
Atau bahkan darurat.
Orang yang kemarin mukulin Jack.
Barusan telepon penting.
Saya mau jalan dulu.
Ke rumah calon pacar.
Makasih, Pak.

Bye.